Bagaimana sih kalau saya yang ke sana, yang ada saya yang bayarin mereka.

Pada waktu puasa. Kalau kita menanam timun suri sekarang, tidak mungkin atuh.
Panen di bulan Ramadan? Karena menanam timun suri itu minimal 2 bulan baru bisa panen, Pak Saum. Anak-anak, sekarang Ibu mau tanya sama kalian. Siapa yang tahu kenapa kita harus menjaga kebersihan lingkungan?
Mika? Agar lingkungan menjadi bersih, Bu. Betul. Yang lainnya, Debbie? Biar kita terhindar dari penyakit.
Lingkungan bersih.

Belajarnya? Ya, Bu. Bu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Eh, Kang Idan. Kang Idan teh sombong. Mentang.
Mentang udah kaya gak pernah lagi nongkrong nongkrong di.
Sekali-sekali gak apa-apa atuh, Kang.
Enggak, Tin. Saya cuma sebentar.
Entin mau ikut bisnis nggak?
Kalau modalnya banyak-banyak mas saya nggak ada.
Tenang aja, Tin.
Entin mah gak usah ngeluarin modal.
Nanti Entin dapat uang gede.
Serius, Kang? Emangnya teh bisnis apaan?
Emangnya teh saya perempuan apaan?
Tenang aja atuh, Tin.
Fotonya teh tetap sopan.
Entin tetap baju yang lengkap, sopan.
Ah, Tin, kalau mau kabarin saya ya.

Jangan malu-malu atuh ah.
Minta jus yang paling enak.
Oh, baik, Kang.
Pakai gelas anu paling gede.
Buahnya dicampur-campur aja.
Dua saja, Cek. Saya tidak usah.
Ih, Kum, kamu teh harus minum.
Kalau kamu tidak minum mah, itu mah saya bukan raktir namanya.
Cek, sekalian ya sama sop buah.
Pakai mangkok yang gede.
Bila perlu pakai baskom.
Saya nggak mau pakai baskom, kebanyakan kekenyangan nanti saya muntah-muntah.
Jangan khawatir atuh, Doi.
Kalau tidak habis mah saya yang ngabisin.
Saya tidak usah, masih kenyang, Kang.
Aduh kum, kamu teh bagaimana?
Jangan khawatir, ini mas saya yang neraktir.
Oh, baik, Kang. Assalamualaikum.
Kamu dang, kamu tuh yang keratal-keritil nyariin saya. Aceng mana ya? Aceng mana ya?
Eh, itu mah namanya dunia terbalik.
Nanti kalau Lebaran baru saya nyariin kamu.
Kan saya mau sedekah buat kamu.
Amin, saya terima sedekah dari kamu, Dang.
Saya yang ngasih zakat ke kamu nanti.
Kamu gak ikut itu?
Akum sama Idoi ditraktir justru sama Kang Barnas.
Lumayan atuh, Ceng, gratis.
Kan kamu jarang-jarang jajan, nggak punya duit.
Enak aja saya punya duit.
Kamu teh suka dikirimin uang ya dari EM?
Kamu nikmatin dulu lah, Ceng, kalau begitu.
Soalnya nanti kalau Em tahu kelakuan kamu sama Ite Juwite.
Aduh, udah pasti transferannya mah di stop.
Amit-amit kamu dasar mulut lemes, pedut.
Mending kamu sana nyusul Akum sama Idoy.
Biar ditraktir sama Kang Barnas.
Kamu teh bagaimana sih kalau saya yang kesal?
Yang ada saya yang bayarin mereka semua.
Lagian juga Kang Barnas mah cuma pura-pura aja mau traktir Idoi sama aku.
Ujung-ujungnya juga itu sama akum yang bayar.
Aduh ampun, dasar pedut pancong.
Kamu teh orang paling jahat sedunia kamunya.
Jadi kamu sengaja ngejebak Akum sama Idoy biar traktir Kang Barnas, iya?
Aduh, ampun.
Waalaikumsalam, Pak Idan.
Saya mau mengembalikan buku.
Iya, silahkan, Pak.
Langsung dikasih aja ke Popon.
Iya, Bu, terima kasih.
Saya mau pulangin buku.
Pak Iden mau mengembalikan buku.
Tolong dicatat ya.
Sudah dibaca semuanya, Pak?
Sudah, Bu Yola.
Saya mau punya buku yang lain.
Terima kasih, Bu.
Saya mau pinjam buku ini.
Pak Iden mau pinjem buku.
Pak Iden mau pinjem buku.